Ya udah, ya udah. Aku minta maaf ya, Kay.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
Kamu operator informasi di sini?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
dan sekarang aku minta putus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
Yaudah, gue cabut ya. Oke. Hati-hati ya.
Yang jadi kerja partner Kay.
Kay udah putus, Bu, sama Agung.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
yaudah kay istirahat dulu ya bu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
kalo ada apa apa selamatkan gue ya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
Saya permisi, Bu.